Ngamuk, Papi demen sekali kalau yang datang adalah anak Papi yang paling cantik.
Iyalah, anak papi kan cuma Reva.
Iya, cuma masalahnya.
Kamu tumben nengokin papi, kamu pasti ada maunya.
Papi pingin tahu kamu mau apa?
Ya gitu deh, Pi. Kalau Reva datang pasti Reva mau sesuatu.
Tapi papi harus janji dengerin dulu.
Lihat Reboy baikan gini, oh. Rev, kita semua setuju kok kalau lo ikut ajang-ajang apalah itu, gue lupa.
Iya, Re, lagian gue yakin banget.
Lo pasti bisa deh ngeluluhin.
Hati papi lo biar lo diizinin buat ikut kontes.
Ya, mudah-mudahan aja deh pokoknya doain ya yang terbaik.
Boy, aku pergi dulu.
Gue pergi duluan ya.
Makasih ya.

Guys, kalau gitu gue gak ikut bimbel.
Sayang juga tau gak kalau lo gak dateng, kan kita udah bayar.
Ya bukan apa-apa sih, guys.
Gue kan lagi gak fokus nih.
Kalau misalkan gue gak fokus terus gue paksain kan percuma juga.
Jadi mending gue istirahat dulu aja.
Gue tau nih, pasti lo lagi mikirin Mondi ya.
Udah sih, gak usah terlalu dipikirin.
Namanya juga cowok, kan kadang-kadang suka aneh.
Iya, lagian Mondi kayaknya lagi ada masalah keluarga deh.
Dia kan kalau lagi ada masalah keluarga, tingkahnya rada-rada aneh gitu.
Rada-rada gak bener.
Yaudah deh kalau gitu guys, gue duluan ya.
Kayaknya tebakan Ian bener.
Mondi kayaknya udah tahu deh.
Kalau Abah mau nikah sama nyokapnya Mondi.
Makanya Mondi bikin Raya.
cabut yuk balik
Maaf ya, Pak, mendadak saya tadi buru-buru banget nih.
Lagi cari papinya Non ya?
Bapak siapa ya?
Oh, supir papanya Boy.
Bapak ngapain di sini?
Tadi sih saya dengar papanya Boy pengen ketemu sama papinya Non Reva.
Udah lama datangnya?
Baru aja sih.
Oh gitu, yaudah makasih ya Pak ya.
Ternyata papi gue adalah orang yang pernah dikenalin Adriana sebagai papanya Adriana.
Terus begitu tahu kalau Adriana itu mama tiri gue.
Mamanya Boy pasti bakal ilfil banget deh sama gue.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, Pak.
Ah iya, Mbak masih kenal saya ya?
Dulu pernah ke sini.
Iya, ada janji sebelumnya?
Baik, tunggu sebentar ya, Pak.
Ada apa?
Halo, selamat sore, Pak.
Ini ada teman Bapak, Pak Wirawan.
Wirawan teman saya.
Ya udah, kamu suruh dia ke ruangan saya ya.
Mari Pak Wirawan, saya antar ke ruangan Pak.
Ntar biar aku aja yang nganterin omnya.
Kamu ngapain di sini? Kamu udah pulang sekolah?
Udah, Om, aku lagi mau ketemu sama papi.
Om mau ngapain di sini?
Om juga sebenarnya mau ketemu sama papi kamu.
Om mau bujukin papi kamu supaya dia tuh ngizinin kamu ikut kontes cowok cewek itu loh.
Kalau menurut aku sih kayaknya timingnya nggak tepat deh, Om.
Karena papi tuh entah kenapa hari ini tuh kayaknya moodnya lagi gak bagus, Om.
Tadi aja di rumah lagi marah marah terus.
Mungkin ada masalah kerjaan juga kali ya.
Aku cuma takutnya ntar karena papi moodnya lagi gak bagus.
Om datang takutnya jadi percuma.
Bahkan ya aku kan tahu lah hubungan Om sama Papi kan baik nih sekarang.
Dan papi aku kan juga taunya om itu baik sama aku.
Aku gak mau cuma gara gara papi moodnya lagi gak bagus.
Om datang di saat yang gak tepat malah jadi hubungannya renggang.
Jadi papi ngiranya om tuh ya gitu deh, Om.
Jadi kayaknya mendingan jangan dulu deh, Om, untuk saat ini.
Kalau gitu mungkin ini yang terbaik kali ya.
Berarti besok atau lusa Om akan datang lagi nemuin papi kamu aja ya.
Boleh sih Om, boleh.
Cuma kalau Om gak keberatan, kalau bisa Om sebelum mau nemuin papi aku tanya dulu ya sama aku atau Boy.
Ya udah, makasih ya Om, sekali lagi maaf ya.
Sama-sama. Makasih ya.
Aku anterin.
Oh, papi gak seneng Reva ke sini.
Papi merasa terganggu, ya udah Reva pulang.
Jangan gitu dong.
Kok pakai ngambek?
Papi demen sekali kalau yang datang adalah.
Iyalah, anak papi kan cuma Reva.
Kamu tumben nengokin papi.
Kamu pasti ada maunya.
Ngobrol sama papi.
Papi pingin tahu kamu mau apa?
Ya gitu deh, Pi.
Kalau Reva datang pasti Reva mau sesuatu.
Tapi papi harus janji dengerin dulu.
Pi, Reva tuh rencananya mau daftar.
Jadi ini buat remaja, Pi.
Kalau dewasanya itu kayak abang none Jakarta gitu, Pi.
Nah, Reva tuh rencana mau ikutan.
Kan lumayan ya Pi buat pengalaman Reva juga nanti ke depannya.
Dan Papi yakin kamu menang.
Cuman kamu tadi bilang apa tadi?
Berarti ada pasangannya dong.
Terus pasangan kamu siapa?
Papi tidak kasih izin kamu untuk ikut ajang.
Reva sama Boy itu bukannya sengaja mau daftar barengan.
Tapi tiba-tiba aja ketua panitianya itu hubungin kita.
Mereka yang minta, Pi.
Karena mungkin mereka kan bukan cuma ngelihat dari fisik juga.
Tapi ngeliat dari prestasi.